Di Rakernas kelima, pengurus DPP PDI Perjuangan mengumumkan pembentukan tim pemenangan Pilkada Nasional.
Tim pemenangan Pilkada Nasional yang dipimpin Adian Napitupulu akan menjaring nama calon potensial berdasarkan hasil survei.
Soal partai koalisi di Pilkada, Adian menyebut PDIP terbuka bekerja sama dengan partai yang punya semangat dan ideologi yang sama.
PDIP berharap pilkada bisa berlangsung jujur tanpa ada keberpihakan aparat negara pada salah satu calon. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati.
Salah satu nama kader PDIP yang disebut akan meramaikan bursa calon kepala daerah adalah Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Saat ditanya soal peluangnya maju pilkada, Ahok berkelakar siap ditempatkan di seluruh Indonesia.
Saat ini PDIP masih menunggu usulan para
Kader di Rakernas untuk mengajukan nama calon kepala daerah.
Termasuk dugaan intervensi penguasa terkait batas usia pencalonan calon presiden dan calon wakil presiden. Kok kayaknya masih selalu goyang, goyang, goyang, goyang, goyang, goyang. Ya kalau siapa yang
Megawati juga bertanya pada peserta Rakernas soal pihak yang harus bertanggung jawab hingga kondisi MK seperti saat ini. Deh, nggak usah jadi PDI Perjuangan dah.
Saat itu kader yang hadir berkali-kali menerima.
Ring satu istana itu saya tahu adalah tempat-tempat yang memang harus dijaga.
Artinya supaya apa? Dia berwibawa.
Mbok kalau jadi partai, katanya partai itu kita solid bergerak.
Mbok kalau teriak tuh semua gitu tuh.
Ya kalau siapa yang goyang udah deh.
Nggak usah jadi PDI Perjuangan dah.